Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Dinas Pekerjaan Umum Perumahan Rakyat Provinsi Jambi.
Dan kediaman pelaksana tugas kepala dinas tersebut.
Sementara itu Gubernur Jambi Zumi Zola siap untuk menerima cekal dari KPK.
Para penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi kembali mendatangi kantor Dinas Pekerjaan Umum Perumahan Rakyat Provinsi Jambi.
Dengan pengawalan anggota polisi bersenjata lengkap.
Para penyidik KPK menggeledah sejumlah ruangan termasuk ruangan kepala dinas maupun ruangan kepala bidang.
Selain kantor dinas PUPR, penyidik KPK juga menggeledah rumah kediaman pelaksana tugas.
Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Arfan di kawasan Palima, Kota Baru.
Sementara Gubernur Jambi Zumi Zola menyatakan,
Sampai saat ini belum menerima surat pencegahan dan penangkalan bepergian ke luar negeri dari KPK.
Bila KPK memberikan surat tersebut, Zola mengaku siap untuk menghargai proses hukum.
Sampai sejauh ini belum ada surat langsung.
Saya memang baca ya di media online ya mengatakan bahwa mempertimbangkan.
Pada dasarnya, pada prinsipnya begini, selalu saya katakan bahwa saya dan kita semua.
Harus menghormati prosedur hukum yang berlaku pada saat ini, ya, sedang berjalan. Ya.
Gubernur Zumi Zola telah melakukan penggantian pejabat.
Yang terkena operasi tangkap tangan KPK pada Selasa lalu.
Penggantian dilakukan agar proses administrasi pekerjaan pada bidang yang ditinggalkan para tersangka dapat terus berjalan.
KPK telah menetapkan 4 tersangka dalam dugaan kasus suap APBD Jambi tahun 2008.
Mereka adalah pelaksana tugas Sekretaris Daerah Provinsi Jambi Erwan Malik.
Asisten Daerah 3 Provinsi Jambi, Saipudin.
Pelaksana tugas Kepala Dinas Pekerjaan Umum Provinsi Jambi, Arfan.
Dan satu tersangka penerima suap.
Supriyono selaku anggota DPRD Jambi.
KPK juga menyita uang senilai 4,7 miliar rupiah dalam kasus ini.
Arven Kennedy, Kota Jambi.